Tim SAR gabungan berhasil menemukan jenazah ayah dan anak.
Yang tenggelam di Kali Cirarap, Kabupaten Tangerang, Banten pada Minggu sore.
Keduanya ditemukan dalam kondisi meninggal dunia setelah hilang sejak Sabtu 16 Maret lalu.
Puluhan personel SAR gabungan dikerahkan untuk mencari dua korban.
Yang tenggelam di Kali Cirarap, Kecamatan Curug, Kabupaten Tangerang, Banten.
Selain melakukan penyisiran menggunakan perahu,
Tim SAR gabungan juga melakukan penyelaman dengan kedalaman 4 meter.
Untuk menemukan kedua korban.
Peristiwa bermula saat korban Ahmad Supriyadi, seorang ayah berusia 40 tahun,
Mengajak putrinya yang masih berusia 3 tahun.
Untuk pergi memancing di sekitar lokasi kejadian.
Diduga saat sedang memancing, anaknya terpeleset dan terjatuh ke kali.
Segera terjun ke kali untuk menyelamatkan anaknya.
Namun naas, ayah dan anak justru tenggelam terbawa arus kali yang deras.
Tim SAR gabungan pertama kali menemukan jenazah sang anak sejauh 500 meter dari lokasi awal.
Sementara selang beberapa jam kemudian, tim kembali menemukan jenazah sang ayah.
Sejauh 1 km dari lokasi awal tenggelam.
Korban atas nama Kaira.
Salma itu kita temukan pada radius kurang lebih 500 meter dari LKP pada pukul 11.
Dengan kondisi meninggal dunia demikian.
Kemudian untuk korban yang kedua kita temukan pada hari ini juga pada pukul
Kurang lebih radius 1 km dari LKP dengan kondisi meninggal dunia juga demikian.
Korban kita bawa ke rumah duka langsung, korban pertama dan korban kedua.
Isak tangis keluarga langsung pecah saat kedua jenazah tiba di rumah duka.
Kini kedua jenazah telah dimakamkan di tempat pemakaman umum.
Yang berada tidak jauh dari kediaman korban.